Saya juga tidak tahu.
Kayak lagi galau gitu ya.
Mendingan lu hibur.
Nyanyi-nyanyi kek, apa kek?
Kok kuenya belum datang sih?
Sebentar, Bunda telepon dulu ya.
Kang Amin, Ineke mau tanya.
Ani itu sukanya sama siapa?
Bang Udin atau Mas Pur?
Menurut Neng Ineke.
Cocoknya sama siapa?
Kalau menurut Ineke.
Cocoknya sama Mas Pur.
Jadi begitu deh.
Gue jadi pusing.
Kalau kata abah saya waktu masih hidup.
Be, Surti pamit ya.
Mau ke rumah emak.
Kirim salam sama emak ya.
Jadi begitu kata abah saya.
Jadi belum ya?
Nanti kalau kuenya udah.
buat biar tanya
Nggih, Mak, iso. Bisa, Mak.
Nanti saya ke sini lagi ya.
Kita ketawa ketawaan lagi.
Kalau gitu saya pamit dulu.
Mari ning Ineke.
Buru-buru amat lu.
Lihat aja, Jack.
Lo gak boleh begitu.
Main yang fair aja.
Kok lu jadi belain dia?
Selamat datang kembali di parkiran kami.
fungsinya selalu sama ram
empat ratus tujuh puluh dua olahraga banju
Lu kenapa? Saya.
Mendingan.

Ya? Iya.
Gak usah ditelepon, Bun. Datangin aja.
Pur, gua ngojek dulu. Lo silakan dah ngerenung sendiri.
Tanah Abang ya.
Gembira semua, sorak-sorak bergembira. Siapa yang suruh lo nyanyi keras-keras?
Maaf, Bos, tidak ada yang menyuruh.
Pok, kuenya udah jadi.
Udah diantar kok kata emak.
Kapan? Keburu siang nih.
Nah, tuh datang.
Prak toprak toprak prak. Kue apa?
Nih lo lihat nih.
Pasti mau beli bubur kacang hijau nih.
Yang begini kok makan bubur ya makan ketoprak.
Mas, Sintis belum balik ya?
Gak tahu, Pak.
Kenapa kamu teh?
Ya udah kalau nggak mau cerita mah.
Si Amin makin deket sama Ineke.
Eleh, eleh, kamu teh lagi panas ya?
Tadi si Babe juga cerita dia itu lagi cemburu.
Sekarang kamu lagi cemburu.
Kata abah saya waktu masih hidup.
Cemburu itu tandanya sayang.
Ayah bawa satu kantong, Bunda satu kantong ya.
Baginya ke siapa aja ya?
Ke semua dong, Bun. Terutama tetangga dekat dulu.
Bu Nurmala juga.
Rawa Bebek 9 ya.
Eh, bapaknya Tisna, es dawet dong.
Kan ada Tisna.
Wah, makasih ya Mbak Isa.
Ketoprak, ketoprak.
Ketoprak mana?
Kue apa 10?
Kue apa 10.
Bur, yang hijau.
Nambah lagi, Pak. Enggak, makasih, Mas.
Enggak, Pak. Udah diisi sama orang lain.
Da rejeki mah gak akan ke mana.
Pulang yuk, Pak.
Sama bapak juga capek.
Es dawetnya bayar dulu.
Ini ada kue syukuran rumah baru.
Dibantuin bagiin gak?
Iya, terima kasih.
Ini buat kamu. Wah, bagi lagi dong. Buat.
terima kasih kang iya sama sama

ini buat kamu wah bagi lagi dong

Tis.
Bapak teh lapar.
Bapak mau makan bakso ya?
Pak, tadinya Bapak ke sini kan cuma mau ngantar makanan aja.
Katanya mau pulang pergi, tapi kenapa sekarang belum pulang juga?
Kamu teh ngusir bapak ya.
Tis. Ih.